Dan Sabtu esok di Yogyakarta akan ada Jogja Air Show.
Itu artinya Alvito, langit Yogyakarta akan dihiasi dengan aksi para layang, para motor dan juga gantole.
Lebih atlet sudah siap beraksi di Jogja Airshow.
Atlet yang akan beraksi di Jogja Airshow ke-11 datang dari berbagai provinsi.
Bahkan dari negara tetangga seperti Malaysia.
Mereka adalah atlet para layang, gantole, para motor, penerjun, dan juga atlet aeromodeling. Siapa sangka